Bergabung bersama kami ada Dharma Ningtyas, Ketua Bidang Advokasi Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI.
Selamat malam Pak Dharma.
Pak Dharma, ini perluasan ganjil genap artinya memuluskan perjalanan atlet, tapi juga pengorbanan, ada yang dikorbankan gitu, yakni pengendara ibu kota.
Catatan Anda efektivitasnya seberapa besar?
Ya, ini memang persoalan yang sulit dan sekaligus dilematis ya.
Sulitnya karena tidak ada kebijakan lain yang bisa ditempuh dalam waktu singkat untuk memuluskan perjalanan atlet dan ofisial ini.
Tapi dilematisnya karena ini kalau tidak dilakukan maka dapat dipastikan perjalanan atlet itu dari Wisma ke venue akan mengalami keterlambatan.
Kalau mengalami keterlambatan pasti akan mendapat komplain atau.
Bahkan mungkin gugatan dari para peserta.
Tetapi kalau ini dijalankan, apalagi nanti kalau ditambah dengan buka tutup tol, itu pasti akan menimbulkan gugatan juga dari masyarakat yang terkena beban.
Tetapi ya tidak ada jalan lain yang harus dilakukan gitu.
Karena kita sudah berkomitmen untuk malah menyelenggarakan Asian Games ini.
Ini masalahnya gitu.
Nah, kalau menurut saya.
Sebetulnya ada solusi lain, yaitu misalnya mendekatkan para atlet itu ke venue-venue-nya gitu loh.
Jadi jangan semua dikonsentrasikan di Wisma Atlet Kemayoran.
Kalau itu yang kebijakan itu tetap dipertahankan.
Sudah pasti itu akan menimbulkan problem yang sangat besar terhadap transportasi atletnya.
Maupun warga yang bertransportasi.
Ya, dari Wisma Atlet menuju venue-venue Asian Games memang tampaknya cukup jauh.
Begitu tadi Pak Dharma Anda juga menyebutkan ada skenario tutup tol.
Ini akan terjadi kemungkinan?
Pilihannya nggak ada cara lain.
Pasti akan buka tutup tol gitu.
Pintu tol nanti pada saat pelaksanaannya gitu.
Kalau itu terjadi, itu saya kira akan lebih krusial lagi gitu loh.
Makanya selagi masih ada waktu untuk mengambil keputusan.
Saya menyarankan sebagian atletnya itu ditempatkan di dekat-dekat venue gitu.
Jadi jangan semua dikumpulin di Wisma Atlet.
Jangan lagi berdebat untuk apa kita bangun mahal-mahal di sana.
Itu nanti pasti akan berguna gitu.
Jadi lebih baik kita sekarang konsentrasinya itu.
Penyelenggaraan Asian Games gitu.
Bahwa akan ada penambahan budget misalnya karena ada relokasi atlet dan ofisial.
Ya itu konsekuensi logis dari tuan rumah gitu.
Tetapi penyelenggaraan, kesuksesan penyelenggaraan itu menurut saya jauh lebih penting gitu.
Karena misalkan skenario-skenario yang dibuat untuk memperlancar atlet.
30 menit, baik dari Wisma Atlet menuju ke venue maupun sebaliknya dari venue menuju ke Wisma Atlet.
Itu kan belum tentu bisa menjamin ketika nanti ratusan bis berangkat bersamaan dari.
wisma gitu.
Kita belum lagi mempertimbangkan.
Ribuan atlet turun dari.
Lantai mereka masing-masing menuju ke lobi, itu antrenya lift aja berapa menit gitu loh.
Ini kan juga persoalan yang harus dipertimbangkan.
Jadi masalah transportasinya itu menurut saya bukan hanya yang ada di jalan raya, tetapi di lingkungan hotel pun.
Jadi faktor lain juga mempengaruhi ya Pak Dharma?
Ya sekarang bayangkan saja kalau misalnya ada katakanlah 10.000 atlet nginep di Wisma Atlet itu.
Mereka pada waktu yang
Yang hampir bersamaan, memang tidak semuanya bersamaan ya.
Hampir bersamaan ingin cepat-cepat turun dari kamar gitu. Sampai di lift.
Tapi begini Pak Dharma, itu kalau kita berbicara soal atlet.
Kita kembali lagi ke masyarakat pengguna jalan khususnya di Jakarta.
Tidak hanya di Jakarta, warga dari Bekasi, Depok, Tangerang ini menggunakan jalur yang sama begitu untuk bekerja.
Kita tahu juga masyarakat atau perilaku warga Jakarta untuk meninggalkan kendaraan pribadi.
Ke kendaraan umum ini masih cukup sulit.
Salah satunya fasilitas kendaraan yang kurang memadai.
Menurut Anda ini akan seperti apa nantinya dalam satu bulan ke depan ini?
Dalam waktu sosialisasi ini.
Akan digunakankah benar atau seperti apa?
Ya justru itu yang saya sarankan solusinya memecah tempat tinggal atlet itu.
Supaya titik krusial itu bisa berkurang.
Kalau atletnya masih tetap dikumpulin.
Di satu tempat.
Kondisi yang krusial itu nggak akan berubah.
Tapi dari pihak MTI sendiri sudah memberikan saran ini kepada Gubernur DKI Jakarta.
Karena kita tahu Pak Anies meminta saran dari masyarakat Jakarta, dari komunitas-komunitas untuk memberikan masukan terhadap regulasi ini.
Ya, kebetulan kalau soal saran itu BPTJ kan beberapa kali menyelenggarakan rapat.
Saya juga pernah terlibat di situ.
Dalam rapat itu kan diundang dari berbagai pihak.
Tetapi tetap saja semua akan mengkhawatirkan persoalan ini.
Kalau kita tidak bisa disiplin gitu.
Jadi makanya di rapat itu pun usulan yang saya berikan adalah nggak ada cara lain.
Kecuali pemecahannya itu.
Hanya memecah konsentrasi atlet.
Tanggapan Pemprov seperti apa, Pak Dharma?
Tanggapan Pemprov seperti apa?
Bukan Pemprov ya, BPTJ ya.
Ini kan domainnya BPTJ karena sudah wilayah mencakup wilayah Jabodetabek.
Tidak hanya Jakarta doang.
Nah, kalau Pemprov kan tentu ini kan yang punya hajat ini kan pemerintah pusat.
Kebetulan tempatnya di Jakarta dan di Palembang.
Jadi ya mau tidak mau Pemprov memfasilitasi kan gitu lah.
Kalau Pemprov kan seperti sudah diberikan informasinya sudah diberikan oleh Kadishub tadi.
Ada penyediaan bis feeder, ada penyediaan bis angkutan gratis, dan sebagainya.
Tapi kalau tanggapan mereka soal penyebaran hotel para atlet ini seperti apa, Pak Darmin?
Nah.
Nah, ini masalahnya katanya itu sudah keputusan pusat.
Jadi makanya sekarang yang kita dorong justru pemerintah pusatnya untuk cepat-cepat mengambil inisiatif gitu.
Jadi ini domainnya domain pemerintah pusat gitu.
Kalau alasan dana menurut saya itu lebih baik dibicarakan benar-benar.
Jadi jangan sampai alasan dana untuk tidak memindahkan atlet-atlet itu di nomor dua kan menurut saya.
Ini masih ada waktu sampai dengan 31 Juli lah Pak Dharma, kita lihat nanti seperti apa efek dari regulasi ini.
Pak Darmaning Tias, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.